Saya telah memerintahkan kepada Kepala BNPB, kepada Kepala Basarnas, kepada Menteri Sosial.
Kepada Menteri Kesehatan dan juga Menteri PUPR, serta Panglima TNI dan Kapolri.
Beserta seluruh jajaran aparat terkait lainnya, juga Pemprov, pemerintah kota dan kabupaten.
Untuk segera melakukan langkah-langkah tanggap darurat, mencari dan menemukan korban yang tertimpa reruntuhan.
Dan segera melakukan perawatan pada korban yang luka-luka dan juga penanganan dampak dari adanya gempa bumi tersebut.
Saya atas nama pemerintah dan seluruh rakyat menyampaikan duka cita yang mendalam atas korban yang meninggal dunia.
Dan saya perlu mengingatkan bahwa kita ini berada di wilayah Ring of Fire, di wilayah cincin api.
Oleh karena itu,
Dapat terjadi setiap saat, baik itu gempa dan yang lain-lainnya.
Kapan saja, dan oleh sebab itu saya mengingatkan kepada gubernur, bupati, dan wali kota untuk terus menghimbau masyarakat.
Untuk mempererat kerjasama dan meningkatkan kesiapsiagaan, kewaspadaan akan datangnya sebuah bencana.
Saya rasa itu.